Kali ini terkait tentang pusat vulkanologi.
Dan mitigasi bencana geologi Gunung Api.
Sinabung yang mencatat sejak
Masih terjadi erupsi dengan ketinggian kolom abu.
Hingga 1.500 meter.
Menjelaskan aktivitas Sinabung masih
Didominasi sejumlah gempa.
Vulkanik seperti gempa hybrid.
Gempa low frekuensi dan gempa.
Guguran yang menandakan aktivitas.
Dapur magma yang masih sangat tinggi.
Data terakhir pertumbuhan kubah lava.
Mencapai 16 juta meter kubik.
Selain itu, pertumbuhan kubah lava.
Yang semakin cepat diperkirakan.
Akan menyebabkan guguran kubah lava.
Ke arah tenggara yang dapat.
Menyebabkan terjadinya awan panas.
Masyarakat diimbau kembali agar
Tidak mendekati dan masuk zona merah.
Yang telah ditentukan.
Pada saat ini.
Masih cukup tinggi.
Ditandai tadi pagi terjadinya.
Satu kali erupsi dengan tinggi kolom
Meter. Untuk kemarin.
Terjadi tiga kali erupsi.
Dengan tinggi kolom yang teramati.
Paling tinggi 1.500 meter.
Dan untuk sampai saat ini.
Pertumbuhan kubah lava.
Kita tidak dapat melihat lebih jelas.
Tertutup oleh kabut.
Hindari zona-zona merah.
Karena sampai saat ini potensi kubah lava.
Pertumbuhan atau potensi.
Untuk awan panas masih cukup tinggi.
Mengingat kubah lavanya di sekitar.
Puncak masih cukup tinggi.